Kita ke informasi lain, polisi membantah telah terjadi kasus.
Pelecehan seksual anak oleh 21 pria terhadap seorang murid sekolah dasar di Semarang, Jawa Tengah.
Dan menurut polisi yang terjadi adalah kasus hubungan intim.
Anak di bawah umur dengan 8 laki-laki.
Di Semarang, muncul berita bahwa seorang murid sekolah dasar diperkosa 21 pria di sejumlah tempat berbeda.
Tapi kepolisian Kota Besar Semarang menyatakan yang terjadi bukan perkosaan.
Polisi menyatakan yang terjadi adalah hubungan intim di bawah umur.
Tapi atas dasar suka sama suka.
Hubungan itu dilakukan di empat lokasi berbeda.
Dan pelaku juga bukan 21 orang, tapi 8, dengan 3 di antaranya masih di bawah umur. Jadi bukan pemerkosaan seperti rekan-rekan yang kemarin tulis. Itu persetubuhan yang dilakukan oleh anak yang di bawah umur. Apa pun anak di bawah umur nih.
Kewajiban kita untuk mengamankan. Jangan sampai dinodai dengan hal-hal yang rekan-rekan pernah tulis itu.
Jadi itu anak di bawah umur.
Tentunya para tersangka ini kita jerat dengan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Ketua rukun tetangga tempat siswa SD itu tinggal juga mendukung pernyataan polisi.
Ia menyatakan bahwa perilaku korban yang bermasalah sudah menjadi rahasia umum.
Anak itu jadi nakal itu kan kita mulai mungkin sekitar Agustusan.
Jadi mungkin kalau Mei ini mungkin ada kejadian.
Seperti ini lagi ya kita kurang tahu.
Kalau yang pasti itu pasti anak itu udah lama untuk melakukan itu.
Meski tindakannya dipandang suka sama suka, tapi polisi tetap memproses pelakukannya.
Mereka akan dikenakan Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2002.
Tentang perlindungan anak dengan ancaman hukuman 15 tahun.